Barang siapa tiada memegang agama.
Ada sebuah cerita dari Kepulauan Riau.
Cerita tentang masjid zaman kerajaan di Pulau Penyengat yang memikat.
Menyelami makna nasihat keagamaan berbahasa Melayu gubahan sang raja.
Melihat keindahan masjid-masjid di Pulau Bintan. Maka ia itulah orang.
Hingga syiar Islam dengan musik tradisional.
Inilah cerita tentang harmoni Islam Melayu di bumi Segantang Lada.
Dan tegahnya tiada ia menyala. Barang.
Julukan Bumi Segantang Lada untuk Kepulauan Riau.
Tak lepas dari keberadaan Bintan dan pulau-pulau kecil yang tersebar di sekitarnya.
Perjalanan menapaki jejak peradaban Islam di Tanah Melayu saya awali dari Pulau Penyengat.
Dengan menggunakan perahu yang kerap disebut pompong.
Butuh waktu sekitar 15 menit dari pusat kota Tanjung Pinang untuk tiba di pulau ini.
Pulau Penyengat memiliki luas sekitar 240 hektar.
Sejarah mencatat, pulau ini pernah dijadikan pusat pemerintahan Kerajaan Riau Lingga pada awal abad ke-20 oleh Sultan Mahmud.
Selain sebagai pusat pemerintahan, Pulau Penyengat juga berperan sebagai pusat agama Islam dan kebudayaan Melayu.
Balai adat yang berada di pulau ini menjadi salah satu destinasi wisata budaya Melayu di Kepulauan Riau.
Di dalamnya terlihat berbagai perlengkapan adat Melayu.
Tepat di bawah bangunan balai adat terdapat sumur berair jernih.
Konon, barang siapa yang mandi atau menggunakan air sumur ini dipercaya bisa awet muda.
Percaya nggak percaya sih ya namanya mitos memang dari masyarakat.
Ya, jadi kita meyakini lah, bukan meyakini sih, maksudnya percaya nggak percaya kalau awet muda ya alhamdulillah gitu.
Khasiat awet mudanya memang belum dapat saya buktikan.
Tapi air sumur ini memberikan sensasi segar.
Meski berada dekat pantai, tapi air ini rasanya tawar begitu ya.
Dan sumur ini dalamnya sekitar 2,5 meter dan airnya tidak pernah surut meskipun musim kemarau panjang.
Sebagai pusat keagamaan, banyak peninggalan Islam kuno di Pulau Penyengat.
Masjid Raya Sultan Riau sebagai masjid tertua di Kepulauan Riau.
masjid ini dibangun oleh sultan mahmud pada tahun seribu delapan ratus delapan puluh
Kemudian di tahun 1832, masjid ini direnovasi pada masa pemerintahan Raja Abdurrahman.
Konon, putih telur digunakan sebagai bahan bangunannya.
Untuk membangun masjid yang megah dan besar, Raja Abdurrahman berseru kepada rakyat untuk bergotong royong di jalan Allah.
Nah, peristiwa bersejarah itu terjadi pada 1 Syawal 1248 Hijriah atau bertepatan dengan Hari Raya Idul Fitri.
Nah, kala itu banyak warga berdatangan ke Pulau Penyengat untuk menghantarkan makanan.
Bahan bangunan, dan juga menyumbangkan tenaga mereka.
Pak, ini betul tidak bangunan masjid ini dulu ada campuran putih telurnya?
Ya benar, jadi diperkuat dengan putih telur.
Nah, peristiwa pembangunan masjid yang dapat kita lihat sekarang ini adalah terjadi pada hari raya. Gitu.
nah pada saat itu putih telur kenapa digunakan pak

Salah satu bahan makanan yang paling banyak tersisa adalah telur.
Jadi oleh arsiteknya.
Dipergunakanlah untuk memperkuat kapur, campuran kapur dan pasir itu.
Jadi perekatnya, nah itu putih telur perekatnya.
Jadi bukan kuning telur ya, putih telur.
Masjid ini memiliki 13 kubah dan 4 menara.
Bila dijumlahkan, menunjuk angka 17.
Sama dengan jumlah rokaat sholat dalam sehari.
Keistimewaan masjid ini juga terlihat dari benda-benda yang terdapat di dalamnya.
Dekat pintu masuk utama terdapat mushaf Al-Quran tulisan tangan.
Yang ditulis oleh Abdurrahman Stambul.
Seorang penduduk Pulau Penyengat yang dikirim oleh kerajaan ke Mesir.
Untuk memperdalam ilmu agama Islam.
Ada pula mimbar berbahan kayu jati yang didatangkan dari Jepara.
Di dekat mimbar tersimpan sepiring pasir yang konon berasal dari tanah Mekah.
Pasir ini dibawa oleh Raja Ahmad.
Seorang bangsawan Riau pertama yang menunaikan ibadah haji.
Pasir ini dianggap sakral oleh masyarakat di Pulau Penyengat.
Biasanya pasir ini digunakan pada tradisi jejak tanah.
Sebuah tradisi di mana untuk pertama kalinya anak-anak belajar berjalan.
Masjid dengan ketebalan dinding mencapai setengah meter ini.
Berperan penting dalam penyebaran ajaran Islam di Kepulauan Riau.
Pusat tamadun Islam, pusat pengkajian ilmu-ilmu agama.
Tempat talabul ilmu, mempelajari ilmu-ilmu agama pada abad 19.
Di masjid ini dulu berkumpul para ulama besar.
Yang didatangkan dari Minangkabau, dari Palembang, dari Sambas, gitu kan.
Selain masjid, bangunan di halaman masjid pun digunakan.
untuk mencari penyelamat

Di halaman masjid ini ada dua rumah soto.
Rumah Soto ini konon digunakan masyarakat untuk belajar agama.
Nah, ada juga dua balai.
Balai ini kerap digunakan warga untuk bermusyawarah,
Untuk kenduri atau untuk menaruh makanan saat berbuka puasa di bulan Ramadan.

Penyengat juga terdapat kompleks makam raja.
Salah satunya makam Raja Ali Haji.
Penulis buku tata bahasa Melayu pertama yang juga ulama.
Raja Ali Haji dalam kesehariannya tidak hanya menulis.
Tetapi juga mengajarkan ilmu-ilmu agama, guru.
Kepada anak-anak, remaja, dan juga kepada Yang di-Pertuan Muda Riau.
Raja Ali Haji dimakamkan di pulau ini pada 18.
Ia dikenal sebagai perintis dasar-dasar bahasa Melayu.
Bahasa yang kemudian ditetapkan sebagai bahasa nasional.
pada kongres pemuda indonesia dua puluh delapan oktober seribu sembilan ratus empat puluh
Gurindam 12 adalah karya sastra gubahannya.
Barang siapa tiada memegang agama.
Gurindam 12 berbahasa Melayu.
Yang syairnya mengandung banyak pesan tasawuf.
Karya sastra yang terdiri dari 12 pasal ini.
Berisikan nasihat keagamaan, ibadah, dan petunjuk hidup.
Konon, pembuatan Gurindam 12 dilatar belakangi oleh
Konflik internal kerajaan dan tekanan penjajah.
Agar nilai keislaman tidak terkikis oleh konflik.
Masyarakat Melayu kala itu.
Raja Ali Haji kemudian mempertahankan eksistensi agama dan budaya Islam.
Dengan menulis Gurindam 12 yang selesai ditulisnya pada
interestingly the real console dari guru allah siapa saja
Kepulauan Riau, saya lanjutkan.
Lanjutkan ke pusat kota Tanjung Pinang. Kota ini memiliki
Banyak bangunan masjid dengan arsitektur indah dan unik.
Salah satunya Masjid Agung Al-Hikmah.
Arsitektur masjid ini bergaya khas bangunan Melayu yang dibalut dengan warna hijau.
Di dalam masjid terdapat mimbar berbahan kayu jati yang berhiaskan kubah.
Ruangan masjid dihiasi tulisan kaligrafi yang kental dengan nuansa Islami.
Tiang-tiangnya dilapisi kuningan.
Masjid Agung Al-Hikmah telah dua kali direnovasi sejak dibangun tahun 19.
Masjid ini memiliki sebuah menara pandang, tingginya sekitar 36 meter.
Konon, masjid ini dibangun oleh komunitas perantau dari India, sehingga disebut Masjid Keling.
Jadi pedagang Keling itu pulang dan pergi berdagang dari negara India membawa kain.
Dari sini membawa rempah-rempah.
Dan mayoritas pedagang orang India ini beragama Islam.
Dan sejarahnya mereka membangun masjid inilah.
Cikal bakalnya Masjid Al-Hikmah ini, Masjid Agung Al-Hikmah ini disebut dengan Masjid Keling.
Ini bangunannya ini semi permanen, yaitu mulai dari pondasi ke atas itu.
Tembok dan ke atasnya papan.
Dan diameternya tidak sebesar ini, hanya lebih kurang 40 kali 40 ya.
Dari Tanjung Pinang, saya datang ke Kabupaten Bintan.
Menyambangi sebuah masjid yang populer karena warnanya.
Masjid Besar An-Nur memiliki keunikan tersendiri.
Masjid yang berada di Kelurahan Kawal, Kecamatan Gunung Kijang ini
Memiliki 9 kubah dan dinding berwarna merah muda.
Masjid ini kerap disebut Masjid Pink.
Uniknya, ada 99 anak tangga masuk dan 99 jendela kaca yang mengelilingi dinding bangunan masjid.
angka sembilan puluh sembilan ini merupakan asma'ul husna atau nama nama baik dari allah swt

yang artinya allah maha pemberi keselamatan
Baik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti ini adalah jendela kaca yang ada tulisan Arabnya, dibaca Assalam yang artinya Allah Maha Pemberi Keselamatan.

masih banyak lagi total ada sembilan puluh sembilan nama baik
Sementara pada kubahnya terdapat 25 jendela kaca bertuliskan nama-nama rasul.
Sepintas, bentuk masjid setinggi 25 meter ini mirip Taj Mahal di India.
Desain interiornya seperti masjid-masjid di Timur Tengah.
Nah, di dalam masjid ini ada empat tiang.
Penyangga, tiang utama penyangga masjid ini. Ini punya nama masing-masing, Pak.
Seperti apa namanya?
Namanya ini tiang Abu Bakar, kemudian tiang sini Umar bin Khattab, yang
Wow, dan ini menariknya ini di depan mimbar ada mihrab ya.
Mihrab ini pakai kayu.
Kayu jati itu diimpor dari Jawa.
Oke, ini adalah kayu dari Jepara langsung ya Pak ya.
Dan di mihrabnya ini ada ukiran-ukiran, tulisan-tulisan ini nama-nama.
Asmaul Husna juga. Wow, cantik sekali ya. Siap.
Masjid Besar An-Nur dengan luas 1000 meter persegi ini dapat menampung hingga 1.500 jemaah.
Karena keunikannya, masjid yang dibangun mulai tahun 2009 ini.
Menjadi salah satu ikon wisata religi di Kabupaten Bintan.
Kalau sholat di masjid seperti

Ya, karena masjid ini.
dan mewarangi miliar tahun
di hawaii k hogwa mulai terburu tapi tidak dilihat
Shopee. Mayoritas penduduk Bintan.
Memeluk agama Islam. Tradisi bernafaskan.
Keislaman banyak ditemukan di
Pulau ini. Pawai.
Ta'aruf salah.
Pawai Ta'aruf ini digelar setiap ada perhelatan seleksi tilawatil Quran.
Jadi pawai ini dijadikan sebagai ajang silaturahmi bagi warga, terutama kafilah antar kecamatan di Kabupaten Bintan begitu.
Ada banyak sekali, masing-masing kecamatan bisa mengirim rombongan atau kafilah seminimal mungkin 200 orang.
Jadi kebayangnya ramainya pawai ta'aruf.
Seperti ini nih, mereka akan berparade sambil memainkan kompang.
Salah satu alat musik tradisional masyarakat Melayu yang konon digunakan juga untuk syiar Islam.
Sekitar 4.000 orang dari 10 kecamatan di Kabupaten Bintan meramaikan pawai yang digelar menjelang seleksi tilawatil Quran dan Hadis ke-8 tingkat Kabupaten Bintan.
Yang kegiatannya dipusatkan di Desa Teluk Sasah, Kecamatan Seri Kuala Lobam.
Mereka berjalan kaki sekitar 1,5 km sambil menampilkan beragam atraksi.
banyak pengalaman ya banyak pengalaman karena setiap tahun kan berbeda beda
Setiap tahunnya kan berbeda-beda. Dari STQ, MTQ juga ta'aruf berbeda-beda, yang jelas menambah wawasan dan pengalaman.
Rombongan kafilah setiap kecamatan menampilkan berbagai atraksi budaya dan seni.
Ada kendaraan hias, kasidah, hingga tari kreasi Ayo Mengaji.
Pawai Ta'aruf telah menjadi sebuah tradisi yang menunjukkan harmoni agama Islam dan budaya Melayu.

warga kelurahan kijang kota bintan timur kabupaten bintan ini memainkan gambus sejak tahun dua ribu lima

Ini menurut saya ini perpaduan alat musik mandolin dengan gitar ya, tapi berbeda nggak dengan gitar di cara maininnya?
Memainkan gambus itu seperti apa sih, Bang?
Memainkannya tuh ya mirip dengan bermain gitar, cuman lebih bervariasi.
Kalau gitar mungkin akan seperti apa?
Kalau gitar umpamanya melodis kan, dia cuma.
Tapi kalau di gambus bisa divariasikan.
Ini kenapa nih cinta cinta sekali deh sama alat musik gambus nih?
Awalnya sih dulu gitaris.
Ada salah event yang minta.
Saya memainkan alat gambus.
Belum pernah sama sekali untuk.
Bahkan megang pun belum pernah gitu.
Jadi coba coba coba, eh ternyata kok enak gitu ya.
Akhirnya terus-terus jadi ingin mendalami gitu.
Dan selain itu juga minimnya anak muda pada waktu itu, saya masih muda kan.
Minimnya anak muda pada waktu itu kan ya susah untuk.
Bergabung di alat-alat musik-musik tradisi ini.
Makanya ada keinginan untuk mengembangkan lah gitu supaya jangan.
Gambus merupakan salah satu alat musik tradisional Kepulauan Riau.
Perpaduan budaya Melayu dan Islam.
Gambus mulai masuk ke Kepulauan Riau seiring dengan masuknya agama Islam.
Masuknya kebudayaan gambus atau seni musik bermain gambus.
Itu memang pertama sekali memang dibawa oleh para pedagang yang datang dari Samudra Pasai.
Dan kawasan-kawasan lain yang ada di daerah Aceh dan sekitarnya.
Karena sesuai dengan masuknya Islam pada abad ke-7 dan 8 Masehi.
Itu memang seni gambus ini kan dibawa langsung oleh para pedagang-pedagang yang berasal dari Gujarat.
Dan daerah-daerah lain yang ada di kawasan.
Biasanya, gambus dikolaborasikan dengan biola dan darbuka.
Musik gambus dalam kebudayaan Riau berkaitan erat dengan penyebaran agama Islam.
Awalnya kan bisa juga digunakan untuk syiar agama.
Pada dasarnya Islam masuk ke Indonesia juga salah satunya dibawa dengan.
Musik seperti itu.
Mungkin pada zaman dulu para ulama atau wali-wali memainkan gambus.
Dalam membawakan salawat-salawat atau ajaran-ajaran Islam seperti itu.
Khususnya di daerah pesisir untuk penyebaran agama Islam.
Ishak telah mengenakan baju kurung Teluk Belanga, pakaian adat Melayu.
Bersama teman-temannya, ia bersiap melakukan pertunjukan musik gambus kolaborasi.

Jadi sekarang saya berada di acara Kenduri Jelang Ramadan.
Seiring dengan berkembangnya kesenian ini, gambus bukan hanya dimainkan pada upacara tertentu saja.
Tapi gambus juga kerap dipertunjukkan di berbagai perhelatan seni.
Apalagi kalau bukan untuk mempertahankan tradisi masyarakat Melayu.
Udah siap, Bang?
Kita lihat ya mereka tampil seperti apa.
Kali ini, permainan gambus mengiringi lagu-lagu solawat.
Karena berkesenian gambus ini kan dikolaborasikan dengan lagu-lagu yang bernuansa dakwah.
Lagu-lagu yang bernuansa pesan-pesan moral, pesan-pesan agama dari para penyebar agama Islam khususnya.
Dan mereka-mereka juga yang mengajarkan agama.
Pertunjukan musik gambus ini meramaikan kenduri.
Yang digelar di Kampung Sungai Enam Laut, Kelurahan Sungai Enam, Kecamatan Bintan Timur, Kabupaten Bintan.
Warga bergotong royong menggelar ruwahan atau kerap disebut tradisi arwah menyambut bulan suci Ramadan.
Tradisi ini awalnya adalah tradisi ruwahan yang dilakukan oleh masyarakat masing-masing keluarga.
Dari rumah ke rumah, itu berlangsung selama hampir satu bulan di bulan Sya'ban.
Sopi dari Kenduri Ruwahan ini adalah
Cara kita umat Islam.
Mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala.
Mencoba mengingat kembali para leluhur-leluhur.
Para orang-orang tua kita yang sudah meninggalkan kita lebih dulu.
Satu persatu warga berdatangan sambil membawa aneka makanan.
Bagi mereka, ruahan menjadi awal yang baik untuk menyambut Ramadan.
keduri ruahan ini diberikan kemampuan untuk mengingatkan diri kepada allah swt
Biasanya kalau nggak ada kenduri itu mengenang yang sudah meninggal.
Kalau ada kenduri gini kan bahagia rasa hati yang kita hidup.
Mengingat yang sudah meninggal.
Kalau nggak ada kenduri arwahan tuh kayaknya sedih hati gitu. Kalau.
Kalau ada kendurinya bahagia.
Menyambut bulan puasa dengan senang hati.
Lebih dari 300 warga.
Menghadiri kenduri ruwahan ini.
Termasuk mendoakan sanak saudara mereka yang telah meninggal.
Tiba saatnya makan bersama.
Ketupat menjadi menu wajib yang dihidangkan dalam tradisi ini.
Ada dua jenis ketupat yang disajikan di Kenduri ini.
Yang pertama adalah ketupat pasal.
Ini biasa dijadikan bekal warga setempat.
Kalau bepergian termasuk nelayan yang melaut.
Biasanya bawa bekal ini.
Ada juga ketupat.
Bawang.
Karena bentuknya lebih bulat mirip dengan bawang.
Nah, menikmati ketupat ini biasanya enaknya ini pakai sambal lengkong.
Ini adalah campuran dari kelapa parut yang disangrai.
Kemudian dicampur dengan daging ikan tongkol.
Dan juga rempah-rempah khas Melayu.
Nah, selain menikmati cita rasa khas Melayu dari kenduri ini,
Ini juga bisa mempererat tali persaudaraan.
Dan tali kekeluargaan antar warga.
Ini yang membuat kenduri jelang Ramadan ini terasa sangat istimewa.
Yuk Pak, lagi Pak, dinikmati.
Kenduri ruwahan diakhiri dengan bersalam-salaman.
Pertanda mereka saling memaafkan dan menyucikan hati menyongsong bulan suci Ramadan.
Ajaran Islam sangat mempengaruhi kehidupan masyarakat Melayu di Kepulauan Riau.
Ini menjadi bukti budaya Islam dan Melayu berjalan berdampingan.
Dan menjadi sebuah harmoni di bumi.
terima kasih pak